Belasan pengendara sepeda motor terjaring razia dan dikenai sanksi tilang karena menerobos jalur khusus sepeda di Jalan Sisingamangaraja, Jakarta Selatan, Senin pagi.
Dua mobil yang kedapatan berada di jalur khusus sepeda, termasuk angkutan umum Jaklingko, ditilang petugas.
Sejumlah pengendara beralasan belum mengetahui adanya larangan melintas di jalur sepeda.
Merah ya, Pak? Oh, nggak tahu.
Belum tahu ada hari ini mulai sosialisasi jalur sepeda.
belum tahu soalnya pak
Petugas gabungan dari Kepolisian dan Dinas Perhubungan DKI Jakarta mulai melakukan razia setelah diberlakukannya sanksi tilang bagi pengendara yang melintas di jalur khusus sepeda.
Sebelumnya, sosialisasi sudah dilakukan sejak September lalu.
Yaitu dasarnya Pergub 128, bahwasanya kita sudah ada jalur khusus sepeda.
Jalur khusus sepeda ini ada di tiga fase.
Razia pengemudi kendaraan bermotor yang melintas di jalur sepeda juga dilakukan petugas gabungan di sepanjang Jalan Pemuda, Pramuka, dan Matraman Raya, Jakarta Timur.
Sejumlah pengendara sepeda motor dan mobil yang melintas dan parkir di jalur khusus sepeda terjaring razia.
Petugas langsung menilang mereka yang melanggar.
Sesuai dengan pasal 287 ayat 1 Undang-Undang Lalu Lintas tentang Rambu dan Marka, para pengendara yang melanggar dikenai sanksi denda maksimal Rp500.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Polda Metro Jaya resmi melarang penggunaan otopet listrik di trotoar ataupun jalur sepeda.
Hal ini dilakukan karena Polda menilai banyak pelanggaran yang dilakukan pengendara otopet sehingga menyebabkan kecelakaan lalu lintas.
Kepala Subdit Gakum Ditlantas Polda Metro Jaya Fahri Siregar menjelaskan pengguna otopet listrik kini menjadikan moda transportasi itu hanya untuk rekreasi.
Hal ini menyebabkan.
Penggunanya belum berkompeten ataupun memahami peraturan lalu lintas.
Fahri menyampaikan hal itu mengingat adanya kecelakaan beberapa waktu lalu yang menyebabkan dua pengendara otopet listrik meninggal. Ibu kota terutama anak muda telah terjadi.
Ia menyebut larangan dari Polda bertujuan melindungi pengendara otopet hingga ada peraturan ataupun fasilitas jalur khusus di jalan umum untuk otopet listrik.
Ya, jadi kita kan mau memberikan perlindungan kepada pengendara otopet listrik sendiri ya, skuter listrik.
Kita juga mau memberikan perlindungan kepada pengguna jalan yang lain gitu kan.
Jadi otomatis memang otopet ini memang harus diatur karena kami menilai juga bahwa skuter sini pengendaranya salah satu adalah.
Mereka ini adalah vulnerable road user group, yaitu kelompok yang pengguna jalan yang rentan.
Karena rentan makanya dia harus dibatasi, misalkan seperti kayak pejalan kaki.
Pejalan kaki itu kan salah satu vulnerable gitu kan yang harus difasilitasi pejalan kaki gitu kan, makanya ada trotoar gitu.
Nah, maka seperti ini juga gitu. Makanya seperti kayak pengendara otopet skuter listrik ini juga harus.
Difasilitasi dengan jalur khusus, yaitu kita tentukan di kawasan tertentu.